Pesawat tempur F-16 Fighting Falcon dari Skuadron Udara Iswahyudi Magetan.
Mendarat di Pangkalan Udara El Tari Kupang, Selasa siang waktu Indonesia Tengah.
Pesawat ini baru saja melakukan patroli udara di kawasan selatan Bali hingga Labuan Bajo dan Sumba.
Kehadiran 3 unit F-16 ini merupakan kesiapan Indonesia menjamin keamanan udara di kawasan.
Selama kegiatan konferensi tingkat tinggi KTT sejak 9 hingga 11 Mei 2023 di Labuan Bajo.
Selain pesawat tempur, TNI AU juga menyiagakan sejumlah peralatan elektronik modifikasi cuaca.
Dan pencegat drone di Labuan Bajo.
Angkatan Udara sesuai dengan perintah dari Panglima TNI menggelar beberapa kekuatan udara.
Untuk mengamankan wilayah udara di sekitar Labuan Bajo.
Yang pertama di sini kita gelar.
Satu flight F-16, kemudian di Madiun juga demikian, satu flight F-16.
Di Makassar ada satu flight pesawat Sukhoi.
Itu yang pesawat tempur.
Kemudian yang pesawat angkut di Labuan Bajo kita standby-kan juga ada 3 pesawat Hercules.
Yang fungsinya untuk evakuasi, baik evakuasi medis maupun personil.
Selama pengamanan KTT,
F-16 dilengkapi rudal udara ke udara jarak dekat dan amunisi lain.
Untuk dalam pelaksanaan misi ini kami membawa beberapa amunisi, membawa beberapa senjata.
Seperti dilihat di ujung sayap itu ada missile M9, itu adalah missile rudal jarak dekat dengan kemampuan infrared.
Kemudian kita membawa amunisi di gun dan juga membawa flare untuk pernikahan.
Ketiga pesawat ini akan melakukan patroli berkala selama KTT ASEAN berlangsung. Kristongai, Kupang, Nusa.